Tahun politik jelang pemilu tak hanya diwarnai manuver partai politik dan para kandidat.
Untuk meramaikan pesta demokrasi.
Dinamika politik negeri ini juga menyasar kepada dugaan-dugaan pelanggaran.
Yang dilakukan Komisi Pemilihan Umum dalam menjalankan tugasnya.
Kami melihat tindak tanduk dari KPU Pusat sudah semakin mengkhawatirkan.
Bahkan kalau kita menggunakan definisi korupsi secara luas.
Tidak bertanggung jawab, upaya melanggar hukum.
Maka dapat dikatakan perbuatan terkait dengan verifikasi partai politik.
Masuk pada kategori perbuatan koruptif.
Maka dari itu, tentu kita tidak menginginkan penyelenggaraan pemilu kita.
Diurusi oleh orang-orang yang tidak berintegritas.
Tak hanya KPU, Kurnia Ramadana juga menyoroti kinerja Badan Pengawas Pemilu.
Yang kurang responsif meskipun bukti-bukti sudah tersebar di tengah masyarakat.
Sorotan juga diarahkan kepada Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Yang diduga melakukan pelanggaran hukum acara ketika DKPP tidak mengikuti masa waktu.
Untuk mengabarkan kepada pelapor bagaimana proses pemeriksaan administrasi.
Dugaan pelanggaran yang dilakukan KPU perlu dibenahi secara serius.
Karena dapat mempengaruhi kepercayaan masyarakat terhadap KPU.
Namun, menurut Hadar Nafis Gumai, pelanggaran yang dilakukan sejumlah oknum.
Tidak perlu harus membubarkan lembaga sekelas Komisi Pemilihan Umum.
Bagaimana kalau ini apa diganti atau bahkan tadi disebutkan lembaga, tidak perlu ganti lembaga ya.
Sebetulnya persoalannya adalah di orang-orang per orang dari para komisioner ini.
Kalau menurut catatan kami, dugaan ini.
Adalah dugaan terhadap perilaku atau pilihan kebijakan mereka.
Yang tidak sesuai lagi dengan peraturan perundangan yang berlaku.
Dan itu dugaan memanipulasi data khususnya di dalam verifikasi faktual.
Untuk partai politik calon peserta pemilu yang lalu gitu.
Nah, kalau lembaga penegak hukum atau terutama yang memproses
Tentang pelanggaran kode etik, yaitu DKPP.
Mereka dapat memutus sebagai putusan yang terakhir memberhentikan gitu.
Komisi Pemilihan Umum, Badan Pengawas Pemilu, dan Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Harus bersifat proaktif, tak hanya membantah kabar dugaan pelanggaran.
Dan kinerja lembaganya melalui klarifikasi atau pernyataan.
Tetapi juga harus disertai dengan bukti pendukung.
Dugaan-dugaan pelanggaran dan respon kurang maksimal lembaga penyelenggara.
Pemilu ini dapat menurunkan tingkat kepercayaan publik. Raff Raff Kahfi, Fikri Adin, Jakarta.